Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto mengunjungi Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di kediaman SBY di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Pertemuan membahas soal strategi kampanye 4 bulan ke depan.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menjelaskan, pertemuan tersebut adalah pertemuan lanjutan dari pertemuan sebelumnya pada September lalu.
Pertemuan tersebut nantinya akan membahas lebih dalam soal strategi kampanye di waktu yang tersisa selama 4 bulan ke depan.
Hinca menyebut strategi kampanye Badan Pemenangan Nasional atau BPN seperti permainan sepak bola yang siap masuk babak terakhir pertandingan.
BPN juga akan lebih sering turun ke lapangan untuk memenangkan pertandingan.
Hinca memastikan tahun depan SBY akan lebih sering tampil berkampanye untuk memenangkan Prabowo Sandi.
SBY pun bersedia menjadi mentor bagi Prabowo Sandi, terutama soal kebangsaan dan program kerja.
Soal debat yang akan rencananya menurut KPU setiap tanggal 17 itu juga bagian yang kami bicarakan.
Karena pentinglah debat itu penting agar publik bisa mendapatkan informasi yang cukup dalam dan soal-soal kebangsaan.
Sehingga program-program dan strategi kerja ke depan 5 tahunan itu utuh disampaikan ke publik.
Dan saya kira Pak SBY jagonya lah itu.